Teka-teki status hukum Setia Novanto terjawab sudah setelah pekan lalu KPK dan kuasa hukum Setia saling serang dengan instrumen surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP.
Hari ini Setia Novanto dipanggil kembali oleh lembaga anti rasuah sebagai saksi untuk kasus korupsi KTP elektronik.
Penetapan status tersangka Ketua DPR RI Setya Novanto akhirnya terjawab sudah.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang mengumumkan status tersangka Setia pada Jumat Keramat 10 November lalu.
Status tersangkanya ini merupakan kali kedua didapatkan Setya Novanto setelah pernah menjadi tersangka pada 17 Juli silam.
KPK menerbitkan surat perintah penyidikan pada tanggal 31 Oktober 2017 atas nama tersangka SN, anggota DPR RI.
SN selaku anggota DPR RI periode 2009-2014 bersama-sama dengan Anang Sugiyana Sudiharjo, Andi Agustinus, Irman selaku Direktur Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri Republik Indonesia.
Dan Insinyur Sugiharto MM selaku pejabat pembuat komitmen.
PPK Direktorat Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri Republik Indonesia dan kawan-kawan.
Diduga dengan tujuan menguntungkan diri sendiri atau orang lain, atau suatu korporasi yang menyalahgunakan kewenangan.
Kesempatan atau sarana yang ada padanya karena jabatan atau kewenangan.
Kesempatan atau sarana yang ada padanya karena jabatan atau kedudukannya.
Sehingga diduga mengakibatkan kerugian keuangan negara atau perekonomian negara sekurang-kurangnya 2,3 triliun rupiah.
Namun pada pemanggilan sebagai saksi untuk tersangka Direktur Utama PT Quadra Solution, Anang Sugiana Sudiharjo tadi pagi,
Setia Novanto kembali mangkir dengan alasan.
Belum mengantongi izin dari Presiden Joko Widodo.
Dilansir dari laman cnnindonesia.com, Setya telah mengirimkan surat ketidakhadiran kepada lembaga anti rasuah.
Surat yang berkop DPR RI itu ditandatangani Setya Novanto sebagai Ketua DPR.
KPK membutuhkan keterangan Setia dalam penyidikan kasus korupsi KTP elektronik dengan tersangka Anang Sugiana.
Ketua Umum Partai Beringin itu diduga mengetahui peran Anang dalam proyek.
Senilai 5,9 triliun rupiah tersebut.
Sementara itu, kembali mangkirnya Setya Novanto dari panggilan KPK.
Ketua DPR tersebut justru sibuk membagi-bagikan bantuan kepada sejumlah warga di Nusa Tenggara Timur.
Setia bahkan membantah membangkang panggilan KPK dan berdalih tengah menjalankan tugas negara.
Kita likuiditas kita tetap membaik ya. Informasi ya bagi Bapak Ibu pengguna yang dari alat itu kami prioritaskan sehingga bantuan sembakonya diambil duluan. Sekarang sudah dari 11,5 sekarang sudah 16,5, sudah 13,8%, jadi makin membaik.
Dan masalah hukum saya serahkan kepada mekanisme hukum sesuai aturan-aturan yang berlaku.
Kendati demikian, sebagai Ketua DPR RI seharusnya Setya memberikan contoh baik dengan memenuhi panggilan aparat penegak hukum.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Hukumnya ketika kembali ditetapkan sebagai tersangka dan dipanggil oleh KPK untuk diperiksa.
Kali ini memang hari ini sebagai saksi. Pihak dari Setia Novanto mengatakan.
Pemeriksaan terhadap Setia Novanto harus melalui izin Presiden sesuai dengan Undang-Undang MD3.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 76, di mana sudah sangat menjelaskan.
Sebagaimana membatalkan UMD Undang-Undang MD3 pasal 245 ayat 1, 2, 3 dan 225 ayat 1 sampai ayat 5.
Yang intinya ketika anggota dewan menjalankan tugas,
Izin pemeriksaan wajib diminta ke Presiden.
Ya, sekali lagi itu alasan yang kemudian digunakan ketika dipanggil hari ini.
Maka dalih yang digunakan tetap sama bahwa KPK harus meminta izin Presiden Joko Widodo.

Sana sudah sangat jelas, anggota dewan itu adalah mempunyai hak imutasi.
Dari hal ini berarti tiada seorang pun bisa memeriksa, memanggil anggota dewan.
Bukan hanya Pak Ketua.
Kalau dia masih mengaku Undang-Undang Dasar 45 itu adalah undang-undang sumber.
Daripada seluruh undang-undang di Indonesia.
Kita kembalikan kepada Undang-Undang MD3.
Hak namanya anggota itu memiliki hak imutasi.
Kan dalam hal ini sudah harus tahu bahwa.
Sesuai dengan pada undang-undang yang tertera.
Bahwa anggota dewan itu tidak bisa diperiksa ketika dia menjalani tugasnya.
Ada tiga hal tadi, mungkin saya minta pendapat Bang Julius Ibrani terlebih dahulu.
Anda bagaimana melihat tiga hal ini, apakah memang sesuai dengan logika hukum?
Aturannya seperti itu atau bagaimana?
Bicara soal putusan pra peradilan.
Ini sudah pernah disampaikan juga.
Bahwa yang dibatalkan ya oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Adalah sprindik dengan nomor spesifik.
Jadi bukan seluruh penyidikan terkait dengan kasus megakorupsi KTP elektronik.
Itu dua hal yang berbeda.
Tapi ini pendapat yang berbeda yang disampaikan oleh Pak Fredrik Yunadi.
Sebetulnya jika KPK kemudian menerbitkan sprindik yang baru.
Dengan nomor yang baru.
Di perkara yang sama itu diperbolehkan secara hukum.
Putusan MK lagi yang menyatakan bahwa alat bukti dari satu perkara.
Itu bisa digunakan untuk perkara yang lain.
Ketika bersama-sama ya.
Ada perbarengan di situ ya.
Yang kedua adalah.
Tapi masalahnya ini dilaporkan polisi yang menetapkan tersangka lagi.
Nah, ini yang kita sebut adalah upaya.
Ya mungkin ini upaya untuk istilahnya menempatkan proses penyidikan iktp.
Atau KTP elektronik vis a vis dengan proses hukum.
terhadap para pimpinan ataupun penyidiknya
Artinya apa itu?
Tapi kita bisa artikan sebagai.
Ini kreativitas pengacara, silakan saja.
Tapi kami bisa melihat bahwa ada situasi yang coba dimanfaatkan.
Kita tahu ada KPK versus Polri.
Ada cicak versus buaya.
Dan ada modus-modus ketika diperiksa KPK.
Maka diadukan orang-orang KPK, pimpinan KPK.
Dan itu udah lebih dari 60 kali ya sejarahnya di dalam bukunya.
Prof. Denny Indrayana.
Nah, yang kedua adalah soal apakah perlu atau tidak izin dari presiden.
Undang-Undang MD3 ya di pasal 245 ayat 3-nya sudah menjelaskan.
Jika disangka ya dengan undang-undang khusus.
Dalam hal ini ya, disangka artinya dia sudah berstatus sebagai tersangka.
Undang-undang khusus apa yang dimaksud?
Maka undang-undang khusus di luar daripada atau lebih spesifik dari KUHP.
Nah, di sini ada undang-undang Tipikor.
Spesialis berarti ya?
Betul, artinya tidak lagi diperlukan izin dari presiden.
Ini menurut kajian Anda dua hal tadi yang disampaikan sudah tidak tepat menurut pandangan Anda begitu ya?
Secara hukum sepatutnya itu sudah terbantahkan.
Oke, baik yang soal imunitas tadi.
Nah, hak imunitas itu harus diartikan adalah ketika seorang anggota dewan.
Berproses dalam forum-forum resmi di parlemen.
Misalnya dia dalam rapat paripurna, dalam sidang-sidang badan segala macam.
Keterangan-keterangan, pendapat-pendapat yang diberikan.
Itulah yang menjadi objek imunitas itu sendiri.
Ketika dia berpendapat, ketika dia berargumen.
Termasuk menyampaikan data-data dan fakta-fakta hasil kajiannya secara independen.
Mungkin itu yang tidak bisa dijerat secara hukum.
Bukan diartikan sebagai ketika berbuat tindak pidana.
Di luar daripada forum forum resmi parlemen dalam kerangka proses legislasi nasional.
Kemudian dia tidak boleh kena juga.
Itu bukan imunitas namanya, tapi impunitas.
Artinya seseorang itu tidak bisa dijerat oleh hukum dalam bentuk apa pun.
Itu sebuah definisi yang salah.
Perwakilan diplomatik negara-negara sahabat.
Seperti Indonesia juga ketika berada di negara sahabat.
Diplomat-diplomat kita memiliki hak yang namanya imunitas.
Dalam hal apa? Surat menyurat dan yang lain dan yang lain.
Yang masuk dalam koridor atau konteks kedinasannya dia.
Lalu ketika dia mabuk.
Misalnya ada diplomat Indonesia di luar negeri.
Atau sebaliknya diplomat negara sahabat di Indonesia.
Dia mabuk mengendarai kendaraan. Nabrak orang.
Lalu menabrak orang.
Apakah dia tidak boleh diproses secara hukum?
Kemabukannya dan menabrak orangnya itu bukan dalam konteks kedinasan.
Nah, inilah hak imunitas.
Jadi bisa diproses ya?
Itu contoh untuk menganalogikan.
Nah, inilah definisi yang harus dimaknai terkait dengan hak imunitas dari anggota dewan.
Parlemen itu sendiri.
Jadi tiga hal jadi sudah tidak sesuai dengan kajian apa yang disampaikan oleh pihak Setia Novanto dan kuasa hukumnya.
Pertanyaannya masalahnya Bang Maman, ketika hari ini harusnya dipanggil oleh KPK.
Pak Setia Novanto sebagai tersangka kasus korupsi ini memilih tidak hadir.
Apakah Golkar sebaiknya ikut mendorong memilih memprioritaskan proses penegakan hukum?
Ataukah apa namanya memilih soal kedinasan dengan alasan disampaikan Pak Setia Novanto?
Bang Maman kita tahan dulu.
Itu pertanyaan untuk setelah jeda berikutnya.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime.
Kini sudah bergabung bersama saya juru bicara KPK, bergabung dari luar studio, Febri Diansyah. Selamat malam, Bang Febri. Selamat malam, Mas Indra. Baik, saya langsung ke Bang Febri terlebih dahulu. Bang Febri, jadi hari ini
Sebenarnya adalah pemanggilan terhadap Setya Novanto sebagai saksi atau sebagai tersangka, untuk kita konfirmasi lagi. Hari ini diagendakan pemeriksaan.
Bahwa tidak bisa hadir karena hari ini ada perayaan hari ulang tahun Golkar di NTT dan kegiatan lain di sana.
Jadi ada kurang lebih tiga alasan yang disampaikan pada KPK hari ini.
Baik, ini pemeriksaan sebagai saksi untuk tersangka ASS ya?
Dan ini pemanggilan yang keberapa kalinya sebenarnya?
Panggilan ketiga sebenarnya hari ini untuk tersangka ASS.
Jadi dalam posisi sebagai saksi.
Untuk posisi sebagai.
Tersangka, Saudara SN kita agendakan pemeriksaannya pada hari Rabu minggu ini.
Minggu lalu kita juga sudah sampaikan pemanggilan secara patut.
Jadi kita harap sebagai ketua lembaga negara, DPR sebagai lembaga terhormat.
Itu kemudian bisa diberikan contoh lah pada publik terkait dengan kepatuhan terhadap proses hukum yang berlaku.
Baik, kalau pemanggilan ketiga sebagai saksi itu apakah memang KPK
Belum merasa harus melakukan pemanggilan dengan penjemputan begitu.
Sejauh ini kita belum menyimpulkan sampai ke sana.
Karena tentu kita semua saya kira punya pemahaman yang sama tentang posisi Ketua DPR.
Sebagai lembaga yang sangat terhormat ya, lembaga wakil rakyat.
Dan kita sangat harapkan ada kepatuhan hukum di sana.
Juga saya kira menjadi hal penting di sini.
Kalaupun misalnya yang bersangkutan membantah beberapa dugaan-dugaan.
Keterlibatan dalam kasus KTP elektronik.
Saya kira akan lebih baik dan lebih tepat jika itu disampaikan dan diklarifikasi di depan penyidik.
Agar informasinya bisa menjadi lebih berimbang.
Dan itu menjadi bagian dari proses hukum yang memang harus dihadapi.
Tetapi aturannya seperti apa sebenarnya, Bang Febri?
Pemanggilan terhadap saksi misalnya, kita lebih spesifik kan kepada saksi.
Apakah ada batas waktu tertentu atau sebenarnya sesuai dengan kajian penyidik KPK?
Kapan akan dilakukan penjemputan?
Ataukah hanya pemanggilan biasa saja dan menantikan agar yang bersangkutan hadir dalam pemanggilan itu?
Sampai sekarang kami masih fokus pada proses pemanggilan.
Baik untuk tersangka ASS ataupun untuk tersangka SN.
Dan tersangka juga kita periksa.
Minggu lalu kita melakukan penahanan terhadap tersangka ASS.
Tentu saja itu berarti kami memprioritaskan penanganan perkara ini.
Untuk kemudian bisa diperkuat bukti-bukti yang ada.
Karena untuk penahanan itu kan ada batas waktunya juga.
Sedangkan untuk tersangka SN.
Pemeriksaan saksi-saksi masih butuh kita lakukan dalam beberapa waktu ke depan.
Dan juga agenda pemeriksaan tersangka.
Baik, ini rupanya yang dilakukan KPK dalam pandangan kita gitu ya.
Berdepan dengan saya begitu.
Melihatnya bahwa KPK menghimbau atau menyerukan tadi.
Agar Pak SN sebagai kepala lembaga terhormat tentu saja.
Mau memberikan contoh kepada publik mengikuti proses hukum.
Di satu sisi.
Mengatakan belum mengkaji untuk melakukan penjemputan.
Karena Pak SN merupakan kepala lembaga yang terhormat begitu.
Nah, kalau dari Golkar sendiri melihatnya seperti apa?
Karena alasan tidak hadir hari ini salah satunya adalah perayaan ultah Golkar di NTT.
Ya, artinya pertama begini Mas, saya ingin menyampaikan bahwa
Berdasarkan komunikasi kita dengan Pak Setia Novanto.
Beliau juga menyampaikan bahwa biarkan ini menjadi dua hal.
Bahwa kasus iktp ini menjadi.
Permasalahan beliau secara pribadi.
Dan dia meminta juga kepada kita untuk memisahkan.
Antara urusan Golkar dengan urusan beliau secara hukum.
Konsekuensinya adalah dengan dibentuknya tim hukum sendiri yang dibentuk oleh beliau.
Namun memang ada kepentingan terlepas selain memang permasalahan hukum.
Ada kepentingan masalah aktivitas keorganisasian.
Bahwa di depan mata kita, kita dihadapkan dengan kebutuhan untuk verifikasi di KPU.
Yang kedua juga kita dihadapkan dengan persiapan.
yang kedua juga kita dihadapkan dengan persiapan
Dan kita sudah mulai open recruitment caleg DPR RI untuk 2019.
Artinya bahwa Golkar dihadapkan pada dua situasi.
Nah, hari ini yang menjadi prioritas kita.
Partai Golkar adalah bagaimana menjaga aktivitas keorganisasian menjadi prioritas kita yang paling utama.
Karena Pak Setia Novanto juga sudah memerintahkan kepada kita dan juga sudah membentuk tim hukum sendiri.
Itu dulu ya yang ingin saya sampaikan.
Yang kedua adalah kita menghargai dan menghormati proses hukum yang ada sekarang di KPK.
Kami juga berharap bahwa siapa pun yang ada di Republik ini tidak perlu membuat sebuah tafsir-tafsir yang memang melewati proses hukum kita.
contoh tafsirnya adalah apa
Contoh begini, bahwa ketidakhadiran Pak Setya Novanto harus kita lihat sebagai sebuah ranah perdebatan ataupun pandangan hukum.
Jadi jangan digeser sebagai sebuah bentuk akrobatik ataupun bentuk mangkir dan lain sebagainya.
Kami berharap contoh seperti ini.
Kalau tadi misalnya Mas Febri menyampaikan bahwa cobalah kita menghimbau kepada Pak Setia Novanto untuk ikut apa untuk hadir.
Ini sudah sulit, Mas, kalau kita masuk kepada proses itu.
Karena kenapa? Ada contoh kasus juga.
KPK juga contoh hari ini di pansus sampai hari ini juga tidak hadir.
Kenapa KPK tidak hadir? Karena KPK juga punya argumentasinya sendiri.
Nah, artinya apa? Maksud saya, kita tidak usah masuk dalam perdebatan itu.
Mari KPK dan kita semua bahwa kita hormati dan kita hargai ini betul-betul dalam konteks proses hukum.
Jadi kalau Pak SN tidak hadir pemeriksaan KPK, maka itu disamakan.
Artinya jangan digeser kepada perspektif yang lain gitu loh.
Artinya mari kita masuk dan kita konsisten bahwa ketidakhadiran Setia Novanto karena memang ada perdebatan, ada pandangan hukum yang berbeda.
Kenapa? Contoh kalau kita lihat dari media, saya tidak bisa masuk terlalu jauh dari aspek hukum ya.
Karena tim hukum sendiri sudah ada.
Jadi kalau saya masuk juga menjadi overlapping.
Artinya tim hukum Pak Setia Novanto beranggapan bahwa ada satu.
Untuk hadirnya Pak Setia Novanto dibutuhkan izin presiden dan lain sebagainya lah.
Nah, ini kan menurut saya ada tafsir-tafsir pandangan hukum yang memang menurut saya.

Kenapa? Saya selalu bilang bahwa proses penegakan hukum yang dilakukan oleh seluruh institusi hukum yang ada.

Harus mengedepankan prinsip keadilan, prinsip transparansi, profesionalisme, dan yang terakhir.
Yang paling penting menurut saya adalah kehati-hatian.
Kehati-hatian itu bukan hanya sekedar bagaimana menjalankan proses hukum acara yang benar.
Tapi kehati-hatian itu harus melihatnya begini.
KPK bertanggung jawab dan bertugas juga untuk menjaga wibawa institusi negara.
Antara kasus hukum Setia Novanto dengan dia sebagai ketua DPR itu dua hal yang berbeda.
Artinya apa? KPK berkepentingan juga.
Dan ini harapan kami sebagai publik juga.
Harus menjaga wibawa institusi itu. Dengan cara apa? Kehati-hatian itu apa?
Karena kan ini dilihat ada dua institusi besar.
Jadi nggak bisa diproses maksudnya Pak Setia Novanto tidak boleh diproses?
Bukan tidak boleh diproses, artinya apa?
Proses hukum itu harus prinsip kehatian itu juga harus melihat wibawa dua institusi ini.
Kenapa saya bilang seperti ini?

kalau misalnya soal kehatian itu maaf saya potong
Kalau soal kehati-hatian itu diwujudkan oleh KPK misalnya dengan tidak langsung ujuk-ujuk menjemput paksa karena sudah panggilan.
Artinya itu tadi saya bilang, kita hormati, kita hormati, kita setuju.
Maka saya bilang kita memberikan apresiasi lah kepada KPK kalau dia tidak.
Dia kan KPK ini kalau kita lihat kan ini kan kasus case yang proses penersangkaan episode kedua nih.
Artinya kalau kita lihat bahwa secara psikologis KPK tidak ingin mengulangi kesalahan yang sama.
Kan begitu. Kalau kita masuk kepada ini KPK.
Oleh karena itu.
Saya juga menghimbau kepada yang menjadi kegelisahan kita para kader-kader Partai Golkar.
Terutama kami yang muda-muda ini.
Bahwa KPK tidak melihat implikasi negatif kepada dua institusi ini.
Ada citra wibawa DPR yang harus dijaga juga oleh KPK.
Dan ada citra Partai Golkar yang memang lepas dari individu Pak Novanto juga.
Itu harus dilihat.
Maka dari itu, saya juga sebagai pengurus DPP Partai Golkar berharap mari kita masuk.
Ke dalam perspektif hukumnya.
Yang saat ini disampaikan oleh KPK tadi bukan.
Artinya kalau menurut saya itu bergeser. Kenapa?
Karena ada timbul tafsir-tafsir etika dan sebagainya.
Karena kenapa? Kalau kita masuk kepada proses perdebatan etika, kepantasan.
Kita bisa masuk lagi pada case yang lain terhadap KPK.
Karena KPK juga pernah melakukan hal yang sama.
Kita akan sampaikan nanti kepada Bang Febri Diansyah.
Kalau soal yang disampaikan tadi itu lebih pada etika.
Kita akan lihat jawabannya nanti.
Soal citra Partai Golkar nanti.
Ada juga pandangan dari Bang Mirwan setelah jeda berikut.
Kami hadir kembali dalam CNN Indonesia Prime News.
Tadi disinggung soal citra DPR dan juga citra Partai Golkar.
Kalau soal citra Partai Golkar ini bagaimana?
Apakah memang Pak SN ini kemudian memang hati-hatilah kalau memproses Pak SN.
Karena ada dua citra tadi.
Soal citra Golkar Anda punya komentar tidak?
Wah, kalau citra Golkar ini kan per hari ini gitu ya.
Jadi kan panjang sudah proses ini mulai dari bulan berapa itu kan kita sudah terus menerus kan dipertontonkan kondisi seperti ini.
Penetapan tersangka Pak Setia Novanto yang pertama kali saat itu sebelum ada pra peradilan adalah bulan Juli.
Makanya udah panjang sampai sekarang, Mas Indra.
Karena udah panjang sampai hari ini itu dan ditambah lagi sama satu orang gitu kan.
Kemarin ada Novanto sampai hari ini, ditambah lagi sekarang ini kan dengan pengacara Frederick Yunadi gitu.
Ini kan dua-duanya juga berkomentar, lalu kemudian tentu mewakili ya, meskipun itu profesional.
Bahwa dia melayani kliennya segala macam.
Tapi ini kan makin menambah juga sebenarnya apa namanya tuh semacam persoalan-persoalan dan citra yang menampilkan ke kader Partai Golkar gitu.
Bahwa banyak yang lucu-lucu yang semakin terjadi gitu.
Novanto hari ini itu kan nggak ada lagi tampilan yang bisa kita lihat membuat kita ini menjadi bangga menjadi Partai Golkar.
Nggak, kalau sorotan dari Bang Maman tadi, kalau bahwa sorotan apa citra kepada Golkar ini kan apa namanya pemeriksaan terhadap Setia Novanto.
Makanya harus hati-hati karena ini membawa buruk citra Golkar.
Kalau Anda menyoroti Setia Novantonya justru ini dalam soal citra terkait dengan citra Golkar.
Itu dia yang saya mau sampaikan, Mas Indra.
Jadi kan kalau sampai hari ini yang kita lihat Setya Novanto kan sudah nggak menampilkan lagi bahwa dia ini berpikir soal Partai Golkar.
Nggak lagi, lebih banyak dia berpikir tentang dirinya tentu.
Lalu kemudian bahkan kita bertanya sesungguhnya Pak Setya Novanto sekarang ini lebih banyak memikir dirinya atau mikirin partai.
Karena itu sudah hampir lepas semua.
Mangkir, kemudian banyak alasan yang dipertontonkan kepada publik, dan itu semua impact-nya kan ke partai.
Tapi kan ada alasan tidak hadirnya tadi, ada alasan soal ulta Partai Golkar di NTT, kemudian izin presiden dan lain sebagainya.
Bahwa
Kpk malah kemudian dihati-hati bahwa ini adalah lembaga yang terhormat disampaikan tadi.
Oh, kalau itu sih silahkan saja.
Tapi kan pendapat publik tentu berbeda.
Pendapat kita juga di GMPG mengatakan bahwa ini bukan semakin memperbaiki kondisinya.
Karena publik kan tahu bahwa sesungguhnya yang terjadi itu apa.
Ini kan bikin alasan, membuat alasan sebanyak-banyak mungkin.
Tapi bukan justru malah.
Sebagai pembuat, sebagai ketua DPR, pembuat undang-undang.
Dia menjadi contoh untuk mematuhi undang-undang yang dibuat. Gitu.
Ini kan semua hal yang sama sekali tidak masuk akal lah.
Jadi maksud Anda harus bagaimana agar citra Golkarnya tidak tersangkut dengan kasus ini?
Saya kira memang sudah harus berpikir.
Jadi Partai Golkar sudah harus berpikir bahwa beban ini sudah harus kepotong lah gitu.
Kalau memang ini, kalau ini masuk ke ranah penyakit ya harus kita buang.
Kalau kanker kan mesti dibuang, Mas.
Jadi begini Mas, saya pikir saya coba sedikit perjelas lagi.
Saya rasa bukan hanya sekedar citra, maksudnya begini.
Kalau citra, kebetulan memang alhamdulillahnya.
Nah, ini tadi indahnya di Partai Golkar kami ini kayak begini, Mas. Ya itu.
Bang Mirwan ini senior saya juga, salah satu yang kita sama-sama berinteraksi lah di Partai Golkar.
Tapi kita bisa berbeda pandangan.
Tapi artinya begini.
Partai Golkar ini partai yang memang sangat berbeda dengan partai lainnya.
Yang memang melihat pengkultusan ketua umum itu sangat kental.
Kalau di Golkar ini enggak.
Golkar ini. Ini nggak kental ya?
Ini partai memang karena sistem.
Dan itu diakui oleh semua orang.
Terlepas dari bahwa memang ada dampak, itu iya, kita harus mengakui.
Tidak akan mungkin juga kita bisa menafikan itu.
Tapi itu kita mengakui bahwa memang ada dampak.
Tapi di sisi lain, kita makanya sampai saat ini kita menghimbau kepada semuanya bahwa mari yuk kita bergandengan tangan.
Yuk kita ada situasi kita memahami bahwa ada masalah.
Tapi bukan berarti permasalahan ini justru kita sesama keluarga besar kita Partai Golkar ini malah justru ikut memperkeruh permasalahan ini.
Yuk kita sama-sama duduk bareng.
Kita coba memikirkan hal-hal yang jauh lebih positif.
Sebagai contoh, hari Minggu kemarin kita masih tetap menjalankan aja aktivitas keorganisasian kita.
Contoh, kita kemarin syukuran.
Syukuran untuk topping off pembentukan, karena kita baru bangun gedung baru kita.
Dihadiri oleh semua DPD DPD 1.
Tapi bang, apa yang disampaikan oleh mungkin Pak Setia Novanto melalui kuasa hukumnya dengan tidak hadir di pemeriksaan oleh KPK.
Kemudian mengatakan harus izin presiden.
Kemudian membawa nama presiden kali ini begitu kan, bahwa harus izin.
Kemudian ada hak imunitas disampaikan.
Juga seperti itu. Apakah itu justru tidak makin yang disebut justru memperkeruh?
Kenapa tidak seperti yang disampaikan oleh KPK, datang saja sampaikan bantahan-bantahan di situ dan membuat klarifikasi?
Nah, itu tadi saya bilang.
Saya pikir itu sudah tuntas lah kita.
Kita sudah selesai.
Sudah tidak perlu lagi kita perdebatan.
Itu perdebatan hukum monggo aja jalan.
Kita proses hukum silahkan jalan.
Saya pikir ada agenda yang jauh lebih besar.
Tapi itu tidak memengaruhi bagi Golkar sendiri, tidak memengaruhi?
Karena tadi itu, Mas.
Keramaian itu semua.
Sampai hari ini Golkar ini partai yang
Menjalankan aktivitasnya berdasarkan sistem yang ada.
Meminta pergantian segala macam.
Nggak mudah loh minta pergantian ketua umum di Partai Golkar itu.
Di tengah situasi bahwa kita pernah berkonflik yang cukup lumayan panjang.
1 tahun 8 bulan.
Yang justru itu masih terngiang-ngiang di dalam telinga kita.
Menurut saya ada way out yang mungkin jauh lebih.
Bisa kita cari jalan way out itu.
Ya mari kita sama-sama kita pikirkan.
yang terpenting bagi kita
Hari ini adalah bagaimana caranya kita bisa fokus menjalankan aktivitas organisasi kita dulu.
Tapi Partai Golkar merasa tidak perlu.
Karena ini ketua umum.
Figur ketua umum ya.
Artinya di situ menjadi simbol juga sebenarnya.
Apakah itu tidak merasa harus mendorong Pak selesaikan proses hukum dengan baik?
Ini sudah kita rekomendasikan kan.
Beliau berproses secara hukum.
Dan sampai saat ini tidak ada bentuk penghalangan dari Pak Setia Novanto juga.
Artinya kita tidak boleh mencari asumsi.
Asumsi sendiri melihat ini.
Oke, kita memahami bahwa mungkin publik ada sebagian yang memang tidak bisa melihat ini secara positif.
Berdemokrasi itu ya ini dia hukum.
Kalau bukan lagi hukumnya sebagai panglima kita.
Di garda terdepan dalam setiap penyelesaian perbedaan pandangan kita.
Yang dilakukan KPK kan proses hukum.
Apa pun proses hukum yang dilakukan oleh KPK kita hargai.
Yang terpenting bagi kita adalah.
Dan yang terakhir adalah kehati-hatian itu menjadi pegangan KPK.
Karena kembali lagi.
Saya bilang kita sebagai warga negara juga berkepentingan untuk menjaga nama baik KPK juga.
Nah, salah satu cara kita untuk menjaga nama baik KPK dengan terus mengingatkan KPK.
Bahwa KPK jangan kembali lagi seperti yang kemarin.
Karena yang kemarin itu yang rugi semuanya loh.
Dianulirnya status tersangka itu.
Itu yang kemarin itu.
Dan Golkar juga ikut dirugikan.
Karena kita sempat masuk dalam framing opini media kan.
Opini media yang bagaimana ini?
Artinya kan publik sempat mendapatkan kesimpulan.
Terbentuk kesimpulan-kesimpulan di mata publik.
Bahwa seolah olah Setia Novanto itu salah.
Artinya penetapan tersangka kepada Setia Novanto belum bisa kita katakan benar.
Setya Novanto itu belum juga bisa kita katakan salah.
Tapi yang menetapkan tersangka dilaporkan ke polisi sekarang.
Bahwa disebut melanggar putusan pra peradilan.
Kan ada pandangan pandangan hukum.
Ada pandangan-pandangan hukum di setiap mereka ini.
Ya silakan itu kita proses secara hukum.
Kita akan kembali nanti dengan Bang Febri Diansyah setelah jeda berikut ini.
Karena himbauan tersebut sifatnya etik.
Justru tidak fokus ke soal hukumnya begitu, Bang Febri.
Setelah jeda kita nantikan jawaban Bang Febri Diansyah.
Baik, Bang Febri, saya ingin tanggapan Anda dari apa namanya pernyataan atau
Dari Bang Maman Abdurrahman yang menyebutkan bahwa.
Jangan masuk ke himbauan-himbauan lah.
Karena itu ranahnya kemudian jatuhnya menjadi etik.
Fokus saja ke soal hukum begitu, Bang Febri.
karena itu ranahnya kemudian jatuhnya menjadi etik
ini soal hukum
2 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana itu.
Ada kewajiban bagi saksi dan tersangka yang dipanggil oleh penyidik untuk datang.
Nah, tentu kewajiban inilah yang kita ingatkan.
Pada seluruh saksi dan seluruh tersangka.
Agar memenuhi panggilan hukum tersebut.
Apalagi di surat yang disampaikan hari ini.
Itu dikutip jelas sekali.
konstitusi undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Yang mengatur tentang negara Indonesia adalah negara hukum.
Artinya dalam konteks itulah kita bicara tentang.
Bagaimana kewajiban seseorang untuk hadir sebagai saksi.
Apalagi kalau kita bicara tentang alasan-alasan yang digunakan.
Itu sebenarnya sudah cukup jelas.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi sudah menyampaikan.
Dan sejumlah akademisi juga sudah menyampaikan.
Perihal izin presiden misalnya.
Kalau kita baca sebenarnya secara tekstual saja kita tahu.
Bahwa ketentuan itu tidak mencakup kasus yang sedang ditangani oleh KPK saat ini.
Pertama, karena diatur secara jelas di sana.
Bahwa kalau dalam konteks tindak pidana khusus.
Dalam hal ini tentu tindak pidana korupsi.
Maka tidak dibutuhkan persetujuan tertulis dari presiden.
Banyak argumentasi lah yang bisa kita sampaikan di sana.
Dan itu sebenarnya sudah cukup jelas.
Yang kedua soal hak imunitas.
Saya kira kita semua paham.
Bahwa hak imunitas itu tidak bisa diartikan kekebalan hukum seluas-luasnya.
Karena memang ada batasan dan ada tujuan hak imunitas itu diberikan pada anggota DPR.
Apalagi kemudian sekarang dikatakan seolah olah hak imunitas itu bisa menjadi dasar.
Untuk tidak hadir dalam pemeriksaan saksi.
Tapi silahkan saja, kami sudah membaca surat tersebut.
Dan tentu surat-surat yang disampaikan itu kita pelajari lebih lanjut.
Tapi bagaimana Bang Febri kalau kemudian yang di pihak yang dipanggil itu
Setia Novanto misalnya melalui kuasa hukumnya.
Mengatakan punya pandangan yang lain.
Seperti yang dari kebalikannya dari apa yang disampaikan KPK begitu.
Tadi yang disampaikan juga oleh Bang Febri Diansyah.
Apa yang kemudian akan dilakukan?
Apakah menunggu tafsir dulu yang lebih jelas misalnya dari MK?
Ya, silahkan saja soal itu.
Yang saya katakan tadi.
Kita pelajari surat-surat yang disampaikan.
Betapapun kalau kita baca bahkan ada kesan mengada-ngada misalnya.
Tapi silahkan saja itu argumentasi hukum.
Kami akan tetap memproses kasus korupsi.
Dugaan korupsi KTP elektronik.
Dan Rabu misalnya kita akan melakukan pemeriksaan SN sebagai tersangka.
Dan pemeriksaan saksi-saksi juga terus kita lakukan.
Intinya yang secara sederhana yang ingin kami sampaikan.
Bahwa kami akan berjalan terus menangani kasus KTP elektronik ini.
Meskipun ada kendala di tengah.
Itu hal yang wajar saya kira.
Dan kami juga tentu saja harus melakukan semua.
Itu dengan sangat hati-hati.
Sama seperti kita menangani seluruh kasus korupsi.
Karena kita tahu berkat kehati-hatian KPK menangani kasus-kasus korupsi.
Dan membawanya kepada proses persidangan.
Kehati-hatian ya.
Berkat kehati-hatian yang kita lakukan.
Menjawab Bang Maman.
nanti bang maman akan komentar
Terima kasih Bang Febri Diansyah atas waktu singkatnya malam hari ini.
Singkat saja sebagai penutup.
Satu-satu komentar ya.
singkat sebagai penutup
Bagaimana dari Bang Julius terlebih dahulu?
Apa yang harus dilakukan KPK kira-kira?
karena ada desakan di tengah
Ada desakan menahan Setia Novanto.
KPK harus tetap tegak berdiri di atas hukum.
Saya sepakat dengan Bang Maman.
Perkara itu soal politik, soal pimpinan lembaga politik itu harus dikesampingkan.
Soal kepartaian juga harus dikesampingkan.
Karena KPK tidak memiliki mandat untuk memikirkan atau mempertimbangkan persoalan-persoalan.
Di luar hukum dalam kerangka penegakan pemberantasan korupsi.
Sehingga Jadi kami
Ikuti proses hukum, yang lain-lain kesampingkan dulu.
harus ikuti proses hukum yang lain lain kesampingkan dulu
Dan justru masyarakat melihat di titik mana KPK bisa tegas.
Terhadap seseorang dengan posisi sedemikian tinggi.
Dengan pengaruh sedemikian besar.
Yang kemudian bisa menganulir pendapat bahwa hukum di negara ini tajam ke bawah.
Tumpul ke atas.
Itu yang kami tunggu dari KPK.
KPK punya kewenangan untuk pemanggilan paksa dan segala macamnya.
Itu yang kami tunggu-tunggu dari KPK.
Anda bagaimana melihatnya ketika kasus Setia Novanto ini untuk KPK?
Apakah justru kemudian dengan mengikuti proses hukum ini justru menyelamatkan Golkar?
Ataukah seperti yang mungkin disampaikan oleh Bang Maman?
Saya justru melihatnya seperti ini.
Sekarang ini kan biarlah KPK mengurusi ini dengan baik.
Nggak usah diganggu.
Dan itu harus tegas tentu dia melakukannya.
Yang pokok bagi Partai Golkar itu adalah lebih banyak ke dalam.
Ke dalam itu poin kita itu adalah kan Partai Golkar punya mekanisme.
Ada mekanisme di dalam agar KPK nanti tidak mengatakan kepada kita bahwa Partai Golkar kan juga punya sistem.
Punya mekanisme apabila dia mendapat masalah bisa dia recovery gitu.
Kalau dia recovery, tentu ada obatnya gitu.
Tidak meminta kemudian orang lain untuk memaksa yang lain. Gitu.
Poinnya ada apa?
Poinnya seperti apa? Poinnya adalah Partai Golkar harus melakukan munas secepatnya untuk membuat satu aturan baru.
Bahwa ketika ada masalah orang yang kena hukum seperti ini, jangan lagi dikasih kesempatan untuk menjadi kandidat.
Bang Maman Abdurrahman sebagai penutup singkat saja, Bang Maman.
100%. Pada dasarnya.
Kami Partai Golkar menghormati semua proses hukum yang ada.
Dan yang terpenting adalah bahwa hari ini KPK harus bisa sama.
Tadi saya bilang dari awal bahwa KPK harus mampu dan harus bisa berdiri tegak tadi dari sisi hukumnya.
Dan menegakkan hukum di atas segala galanya.
Karena apa? Ada tantangan besar.
Karena hari ini juga sebagian publik juga melihat bahwa ada tafsir tafsir politik.
Yang kita melihat bahwa seolah olah KPK ini bermain politik dan sebagainya.
Siapa yang bilang KPK bermain politik?
Kan opini kan sudah mulai beredar.
Artinya contoh kayak ada statement dari Fahri Hamzah aja mengatakan bahwa.
Pentersangkaan terhadap Setya Novanto ini dikarenakan ada agenda politik.
Ini kan macam-macam nih. Artinya apa?
Maka dari itu kami tidak ingin kita ini mengulangi kesalahan yang sama bangsa ini.
Kita menginginkan bangsa ini betul-betul, kalau memang ini masalah hukum, kita hormati hukum.
dan kita masuk pada frame

Tidak usah lagi masuk.
KPK tadi mengatakan ya ini proses hukum.
Silakan itu artinya tidak usah lagi masuk kepada tafsir tafsir A, B, dan C.
Karena kenapa? Jangan sampai kesimpulan, kita terlalu dini dan terlalu cepat mengambil kesimpulan sebelum proses hukum itu.
Jadi hari Rabu nanti ketika akan dipanggil oleh KPK, Golkar mendorong Pak Setia Novanto untuk datang.
Saya pikir hari ini Golkar pada posisi yang betul-betul memberikan supporting kepada Pak Setya Novanto dalam konteks menghargai dan menghormati proses hukum yang ada di bangsa ini.
Oh, jadi mendorong untuk datang ya pada hari Rabu itu ya?
Proses hukum yang ada.
Oke, terima kasih Bang Maman, terima kasih juga Bang Burhan dan Bang Julius Ibrani atas waktu singkatnya malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.